Beginilah kesibukan di Cold Kitchen Bali International Convention Center di Hotel Westin Nusa Dua, Bali.
Rabu sore, eksekutif chef Matthias Mitnah asal Jerman akan menyiapkan 1.500 piring makanan bagi keperluan para peliput KTT G20.
Persiapan makanan dilakukan 3 jam sebelum dihidangkan di ruang makan media center.
Salah satu hidangan makanan pembuka yang disiapkan adalah tuna.
Poke. Hidangan tuna poke ini disajikan masing-masing dalam satu mangkok sup.
Selain berisi nasi dan ikan tuna, hidangan pembuka makan malam ini juga berisikan biji edamame.
Ini adalah salah satu makanan pembuka dari 7 jenis makanan pembuka yang disiapkan per sekali dihidangkan.
Selain masakan Indonesia, hidangan pembuka juga menghidangkan makanan barat.
Selama kegiatan berlangsung, lauk ikan gurame goreng.
serta selamat menikmati makanan pembuka yang disiapkan di ruang makan media center
Panggang adalah menu paling laris.
Sedangkan menu hidangan penutup yang laris adalah kue-kue tradisional seperti kue klepon serta bika Ambon.
Enak-enak banget, makanannya tuh beragam banget dari berbagai negara.
Terus juga mulai dari makanan asin sampai makanan manisnya itu juga mulai dari makanan yang emang udah modern banget.
Yang udah biasa orang makan di zaman sekarang.
Seafood segala macam, steak, daging-dagingan, ya macam-macam sampai makanan-makanan jajanan-jajanan tradisional Indonesia.
Saya rasa sangat bervariatif ya, dan cara masaknya juga.
Sedikitnya ada 1.500 orang jurnalis peliput KTT G20 yang berlangsung di Nusa Dua, Bali.
Walau dalam sekali dihidangkan 1.500 piring untuk masing-masing makan siang dan malam.
Namun rata-rata sekitar 900 hingga 1000 piring saja yang habis.
Chef dan koki hotel tentu senang jika masakan yang dihidangkan habis.
Kalau makanan ini banyak tersisa. Not really the best experience.
makanan ini banyak tersisa
To our kitchens. My team is putting a lot of efforts in, especially during.

VIP guest. Luckily, we
In cooperation with Scholars of Sustenance.
Which is a local company supporting underprivileged people on the island.
Where we are sharing our food surplus.
Jadi, walaupun tidak habis,
Sisa makanan yang layak dimakan masih bermanfaat bagi orang-orang yang membutuhkan.